Video berisi kondisi pasien yang bernama Asih Sekarningsih tengah kritis di RSHS Bandung viral di media sosial.
Dalam video tersebut terlihat suami pasien marah dan meminta pertanggungjawaban petugas medis yang sedang berjaga.
Karena dinilai terlambat mengganti oksigen saat menjalani perawatan.
Menanggapi video viral tersebut, pihak RSHS mengaku telah menjalankan penanganan perawatan pasien sesuai prosedur.
Pihak rumah sakit juga menampik dugaan keterlambatan pemberian oksigen pada pasien.
Karena menilai kondisi pasien saat itu masih memiliki pasokan oksigen yang memadai.
Tabung oksigen masih menunjukkan indikator, serta kondisi masker pasien menggembung berisi udara.
Jadi pada prinsipnya oksigen itu tidak habis yang saat itu dipakai oleh pasien.
Ataupun ada keterlambatan di dalam pemberian oksigen.
Semua yang kami lakukan, petugas kami lakukan itu sudah sesuai.
Dengan prosedur.
Pernyataan RSHS tersebut dibantah oleh suami Asih, Arif Susanto.
Saat menjalani rawat inap di RSHS, Arif mengaku sulit mendapat penggantian tabung oksigen untuk istrinya.
Padahal indikator tabung gas sudah menunjukkan tanda hampir habis.
Arief menilai petugas jaga kurang responsif dan lambat dalam menangani keluhan Arief.
Sampai akhirnya Asih dinyatakan meninggal dunia.
Jadi yang viral itu kan ada dua video, Mbak ya.
Dua video. Yang pertama itu saya ambil video yang masih ada oksigennya.
Saya ambil itu sekitar jam 2 siang.
Jam 2 siang, yang ke video kedua yang saya marah-marah itu diambil jam 8 malam.
Jam 8 malam ya bisa diiniin lah durasi jamnya gitu kan udah habis oksigen.
Itikat baik, minta maaf kepada ya mama, kepada saya, kepada anak-anak. Yang paling penting sih.
Minta maaf kepada almarhum istri saya itu karena kelalaian dia.
Sebelum dirawat di RSHS, Asih pernah menjalani perawatan di RS Santo Yusuf Bandung pada tahun 2020.
Karena terdapat benjolan di bagian kaki.
Asih pun dirujuk ke RSHS Bandung untuk menjalani pemeriksaan laboratorium.
Dan divonis terserang kanker kulit stadium 4.
Kemudian Asih menjalani rawat jalan di RSHS.
Namun pada pertengahan Mei lalu, Asih menjalani rawat inap di RSHS karena kondisinya yang semakin menurun.
Sampai saat ini Arif Susanto belum melapor pada pihak berwajib.
Dan hanya meminta permohonan maaf dari pihak Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat. Pasti efek pasti.